Putri, Putri. Putri.
Baru nyari juga.
Tuh, tuh, tuh, tuh. Ulala.
Putri nih, Putri, Putri ketemu.
Udah tahu kan aku yang ngasih tahu tadi barusan.
Mau ngecek ya.
Apakah bebek bebek betina di sini sudah memiliki kekasih atau belum?
Kalau belum, Ustadz Fahri mau daftar.
Habis itu daftar.
Buat di balur.
kita ngumpul ke mana nih

Pergi ke mana mereka ya?
Awas aja kalau ketemu.
Aduh, Pade.
Om Herman, kayaknya ada kurang nih satu anggota kita.
Hei, Pade, nyangkut ini.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Orang udah pergi, lu ngumpet.
Pada jalan tangan pada begitu Siti jatuh.
Aduh, jadi orang tuh.
Aduh, aduh.
Aduh, bocah.
Untung gak ketahuan.
Kayaknya di sono noh.
Di situ tuh.
Tempat peternakan bebek.
Elah.
eh lah makan
Mulu ini anak pade.
Pakde, angop bau banget sih.
Oh, bau banget ya, aduh.
Siapa sih pakai parfum beginian?
Wah, kayaknya Omer mana pakai parfum. Bau.
Dia yang kentut, Po.
Kalau begini kagak nyampe-nyampe nih kita.
Aduh, aduh.
No dia no, gak jauh dari sana no.
Cepat peternakan bebeknya.
Nanti anak-anak bawa telurnya pada hati-hati ya.
Berarti semuanya udah siap buat pulang ke pondok belum?
Bismillahirrahmanirrahim. Yuk kita jalan.
Kayaknya ada yang ketinggalan nih. Tapi apa ya?
Oh iya, itu sama namanya Putri.
Putih ndak ada ke mana ya?
Oh iya ada.
Ulala, iya Putri ke mana ya?
Tenang aja, gak usah khawatir.
Ada Fahri di sini.
Gak usah promosiin diri sendiri.
Yang lain mencari ke sana.
Bawa telurnya, hati-hati bawa telurnya.
Masih di mana? Masih jauh kagak?
Tahu nih positif.
Tuh, udah di situ.
Di situ, situ, situ, situ dari tadi.
Udah 8 kali di situ.
Udah 8 kilo nih.
Ya daripada Siti bilangin.
Di sana.
Mendingan di situ tuh, di situ.
Aduh, capek posisi komik lagi.
Dodot itu udah lapar.
Pok, udah gini, Pok.
Daripada kita bolak-balik.
Udah kita mendingan numpang mobil aja dah.
Ah, betul.
Kata Om Herman.
Gimana caranya mau naik mobil juga gak punya duit.

Bikin susah lagi. Ya habis enak kan pada pergi.
Gimana, Pak De? Tuh, tuh, tuh. Ah, Pak De, Pak De. Cepat, Pak De. Pak De. Stop! Bang, stop, Bang. Ya. Begitu. Oh, begitu, Pak De.
Assalamualaikum.
Si Bapak mau tanya.
Ya, Pak. Betul.
Kita boleh nggak?
Numpang, Pak. Boleh?
Put.
Put. Eh, Ustaz. Putri. Gokil. Musa, sini. Kenapa?
Tuh, tuh, tuh, tuh. Ulala, Putri, Ustadz Fahri.
Udah tahu kan aku yang ngasih tahu tadi.
Duduk di DPR begini.
Matanya ditempelin sama telur bebek lagi.
Tahu nih Putri.
Kamu tuh ngapain sih?
Kalian tuh berisik banget sih.
Aku tuh lagi perawatan.
Pakai telur asin kayak gitu.
Perawatan apaan sih?
Katanya kalau mau matanya bagus.
Pakai telur bebek.
Ya aku mau matanya bagus.
Makanya aku pakai telur bebek.
Salah paham nih ustadz orang nih.
Mata aku udah bagus belum?
Udah bagus belum?
Maksud dari ucapannya Ustadz Musa adalah.
Bukannya telur bebeknya itu kamu taruh mata.
Biar mata kamu bagus.
Kalau kita makan telur bebek.
Itu akan berkhasiat untuk mata kita.
Itu maksudnya, Putri.
Bukan tempelin di mata.
Gitu caranya.
Kalau ngasih tahu itu yang jelas makanya.
Iya, Ustadz Fahri sekarang gini dah, lidah buaya bagus buat rambut.
Bukan berarti lidah buaya yang mangap itu dipotong terus taruh di rambut kan?
Loh ya bukan dong.
Itu kan cuma tanaman.
Ya, bukan lidah buaya buaya mangap mangap.
Ini yang tempelin kan gitu.
Itu loh bebeknya masa bisa kelihatan kayak gitu, gimana sih?
Tunggu apa lagi? Bebeknya kabur tuh.
Aduh.
Kabur, apa mungkin dia terkekang?
Om Herman, Dodit lapar nih pada positif.
Tadi kan udah pada makan banyak, nyomot-nyomotin.
Nyomot di.
Dit ya, sepanjang jalan ribut lapar.
Mulu. Ketahuan begitu di tadi perut mendingan tinggal aja di dapur.
Nih, ada nih.
Ada, ada.
Dodit ini bukan sapi.
Dodot ini manusia paling.
Ya udah Dit, makan, yang ada aja makan.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Enak banget lagi pahit, Pak De.
Aduh, aduh, aduh. Nih, satu.
Ismail, kamu.